Sementara tim kuasa hukum Ganjar Mahfud menuntut pembatalan keputusan KPU tentang hasil pemilu 2024.
Tim hukum Ganjar Mahfud juga meminta Hakim MK mendiskualifikasi pasangan Prabowo Gibran.
Dan menggelar pemilu ulang yang hanya diikuti pasangan Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Paling lambat 26 Juni mendatang.
Mendiskualifikasi Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Selaku pasangan calon peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Dalam keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor.
Tentang penetapan pasangan calon peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Tertanggal 13 November 2024.
Kepada Komisi Pemilihan Umum untuk melakukan pemungutan suara ulang.
Untuk pemilihan presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Antara Haji Anies Rashid Baswedan dan Dr. Haji Muhaimin Iskandar.
Dan Haji Ganjar Pranowo dan Prof. Dr. Haji Mahfud MD.
Di seluruh tempat pemungutan suara di seluruh Indonesia.
Selambat-lambatnya pada tanggal 26 Juni dua ribu dua puluh.
Dari gugatan yang diajukan, calon wakil presiden Mahfud MD berharap
Hakim MK dapat bekerja secara independen dalam memutus perkara sengketa hasil Pilpres.
Di banyak negara, MK bisa membatalkan hasil pemilu.
Beberapa negara membatalkan hasil pemilu yang dilaksanakan secara surang.
Dan melanggar prosedur seperti Australia, Ukraina, Bolivia, Kenya, Malawi, dan Thailand.
Saya memaklumi tidak mudah bagi para hakim untuk menyelesaikan perang batin ini dengan baik.
Tetapi akhirnya kami berharap MK mengambil langkah penting.
Untuk menyelamatkan masa depan demokrasi dan hukum di Indonesia.
Persepsi bahkan kebiasaan bahwa pemilu hanya bisa dimenangkan oleh yang punya kekuasaan.
Atau yang dekat dengan kekuasaan dan mempunyai uang berlimpah.
Jika ini dibiarkan terjadi, berarti keberadaan kita menjadi mundur.
Kami berharap agar majelis hakim MK dapat bekerja dengan independen.
Penuh martabat dan penghormatan.